Jika aku biarkan kau hidup, maka kezoliman akan terus berlanjut.
Dan rakyat Sukamana tentunya tidak mau memiliki raja yang zolim sepertimu.

Kau membunuh ibumu sendiri.
Itu tindakan paling bodoh yang pernah aku lihat.
Jangan kau bicara seperti itu.
Kaulah yang kejam dan licik.
Aku berjanji akan menghentikan kekejian.
Kau.
Kian Santang akan membunuhku dengan pedang itu.
Aku tidak mungkin bisa menghindar lagi.
Kau harus bertanggung jawab atas apa yang kau lakukan terhadap ibuku.

Jangan bunuh ayah.

jangan bunuh ayahku
Jangan bunuh ayahku.
Bagaimanapun juga dia tetap ayahku.
Aku sungguh tidak tega menatapnya.
Putriku!
Putri.
Maafkan ayahanda, putriku.
Aku tidak sengaja.
Mencelakai putrimu sendiri.
Aku akan mengakhiri semuanya.
Aku
jangan bunuh ayahku
Jangan.
jangan bunuh ayahku
Ibundaku.
Aku, Nimas.
Aku harus melakukan.
aku harus melakukan ini
Aku tidak boleh membiarkan ini terjadi.
Aku harus menghentikannya.
Aku tidak peduli dengan rasa.

Aku akan menang.
Aku
ini adalah epik video
Jika.
Aku biarkan kau hidup.
Maka kezoliman akan terus berlanjut.
Dan rakyat Sukamana.
Tentu.
Tidak mau memiliki raja yang zolim sepertimu.
Aku belum kalah, Siliwangi.
Kamu tunggu pembalasanku.
Kenapa kamu justru menyelamatkanku?
Kenapa kamu tidak membiarkanku tewas saja di tangan si penopeng itu?
Karena aku tidak mau melihat orang yang pernah dekat denganku mati.
Katakan kepadaku, Yudhakara.
Permainan apa lagi sedang kamu lakukan kepadaku?
Aku juga tidak tahu dengan perasaanku sendiri.
Yang jelas, aku tidak bisa melihat kau terluka.
Hentikan bualanmu itu, aku tidak ingin mendengarnya.
Di saat medan peperangan.
Kamu berusaha untuk membunuhku, Yudhakara.
Kamu dengan mudah mengucapkan kalimatmu tadi.
Aku akan mempercayaimu lagi.
Aku tidak akan pernah percaya kepada dirimu lagi.
Aku
Aku
Kok.
Percaya atau tidak.
itu terserah padamu
Itu terserah padamu.
Aku sudah menyerahkan hati yang sejujurnya padamu.
aku meminta keadilan
Aku meminta keadilan.